Kalau kita lihat memang mendaki gunung ini merupakan olahraga yang banyak dilakukan oleh profesional.
Karena memang membutuhkan banyak persiapan, latihan fisik juga seperti itu ya, Iqbal.
Dan juga berolahraga kabarnya ini agar badan tidak kaget ketika mendaki gunung.
Ya, selain Lady yang punya tipsnya, kami juga punya tips yang mungkin bisa benar-benar dipercaya ya.
Kita lihat sama-sama berikut ini.
Untuk mempersiapkan petualangan pertama mendaki gunung.
Anda dapat meminta bantuan dari Perhimpunan Penempuh Rimba dan Pendaki Gunung, Wanadri,
Yang memiliki sekretariat di Jalan Aceh 155 Bandung.
Langkah pertama yang perlu dilakukan adalah mengikuti medical check-up.
Untuk memastikan kesehatan fisik sebelum bertualang.
Pendakian gunung itu bisa dilakukan oleh siapa saja.
Yang pasti dia motivasinya jelas, sehat jasmani dan rohani.
Sehat jasmani yang rohani kan kita sudah punya standar kebugaran fisik putra dan putri sebenarnya.
Dia tidak punya penyakit yang bisa menyebabkan kecelakaan atau hal-hal yang tidak diinginkan di gunung gitu.
Pendaki juga harus memahami kondisi gunung, cuaca, waktu tempuh,
Dan peraturan pendakian untuk menentukan perbekalan yang akan dibawa.
Selain itu, alat navigasi hendaknya dibawa.
Teknik mendaki seperti hill working dan climbing pun harus dikuasai.
Agar berhasil melalui medan pendakian.
Logistik yang diperlukan di antaranya makanan kaleng dan makanan manis untuk menambah energi.
Pendaki pun membutuhkan perlengkapan seperti sepatu gunung, sleeping bag, matras, tenda, jas hujan.
Pakaian yang mudah kering dan P3K dalam satu ransel.
Disarankan mendaki bersama rekan yang berpengalaman atau memanfaatkan jasa pemandu yang tersedia.
Pendaki pun harus mengantongi izin dan melapor kepada petugas.
Di lokasi. Tiap gunung sendiri sebenarnya di Indonesia punya beberapa aturan aturan khas yang tidak dimiliki oleh beberapa gunung-gunung di luar negeri mungkin kan.

pendaki pun harus mengantongi izin dan melapor ke panggung
Yang perlu diperhatikan adalah memahami batas kemampuan diri.
Salah satu senior di Wanadri mengingatkan.
Tidak perlu memaksakan diri untuk sampai di puncak.
Karena setiap orang memiliki Everest masing-masing.
Sebelum memulai perjalanan Anda mendaki gunung,
Ini ada satu ungkapan yang sudah diamini oleh seluruh pendaki di Indonesia.
Dan perlu kita ingat bahwa jangan mengambil sesuatu selain gambar.
Jangan meninggalkan apa pun selain jejak.
Dan jangan membunuh apa pun selain waktu.
Revita Ditarani, Bandung.